Pencurian 17 batang besi rel kereta api di Desa Ledong Barat, Kecamatan Aek Ledong, Kabupaten
Asahan pada Sabtu 4 Februari digagalkan. Dua dari empat orang pelaku pencurian yang ditangkap oleh
Pegawai PT Kereta Api Indonesia dan warga merupakan anggota Polsek Kuala Hulu Polres Labuhan Batu.
Berinisial Aibtu DP dan Serda S personel Koramil Aekanopan Kodim Labuhan Batu. Sedangkan sisanya.
Adalah seorang pelajar dan warga sekitar. PT KAI Divisi Regional 1 Sumatera Utara menyatakan besi
Rel yang dicuri bukanlah jalur rel kereta api aktif. Meski demikian, rel tersebut tetap digunakan untuk
Mendukung lalu lintas kereta api. Akibat kasus pencurian ini, PT KAI Divisi Regional 1 Sumatera.
Utara mengaku mengalami kerugian hingga 247 juta rupiah. Maka petugas dengan masyarakat langsung melakukan.
Penangkapan di situ ya.
Jumlah pelakunya 4, jadi memang di situ ada sekitar 17 batang rel kereta api yang dicuri.
Dengan masing-masing panjang variatif ya, ada yang 5 meter, ada yang 7 meter dan 8 meter. Nilainya.
Kalau untuk perkiraan kerugian nilainya itu kita hitung kemarin sekitar Rp247.800.000.
Saat ditangkap, para pelaku berusaha memindahkan potongan besi rel kereta api ke dalam truk.
Tiga orang pelaku sudah ditetapkan polisi sebagai tersangka. Adapun seorang pelajar yang sebelumnya
Turut tertangkap dilepaskan polisi lantaran tidak cukup bukti. Yang penyidikan adalah yang di Polres ini.
Dua orang, yaitu melibatkan salah satu oknum daripada anggota Polsek Kuala Hulu dan satu masyarakat.
Sipil, dan kemudian satu lagi adalah oknum dari.
Anggota Kodim Labuhan Batu. Saat ini kedua tersangka yang merupakan anggota Polri dan
Warga mendekam di sel tahanan Polres Asahan untuk pemeriksaan lebih lanjut. Sedangkan tersangka dari
Unsur TNI telah diserahkan penyidik Polres Asahan ke Subdetasemen Polisi Militer Kisaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.